Dialog kesehatan dengan tema obat sirup aman untuk anak digelar di kawasan Kuningan Setiabudi, Jakarta Selatan pada Selasa siang.
Kasus gagal ginjal akut yang disebabkan dari kandungan zat kimia berbahaya diketahui masih menghantui dan menimbulkan rasa khawatir bagi para orang tua. Dan Kemenkes juga mengeluarkan surat edaran vaksinasi untuk anak-anak
Terutama kaum ibu dalam memberikan obat jenis sirup untuk anak mereka yang sakit.
Dalam dialog, narasumber dari Kementerian Kesehatan, Badan Pengawas Obat dan Makanan,
Serta para ahli apoteker farmasi dan Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Memberikan penjelasan tentang sudah amannya obat sirup untuk anak saat ini.
Di mana Badan Pengawas Obat dan Makanan juga telah merilis sejumlah obat demam jenis sirup yang dipastikan aman dikonsumsi oleh anak.
Kita merilisnya dengan penuh kehati-hatian, maka saya dengan yakin tolong percayalah pada rilis Badan POM yang telah menyatakan aman. Karena

Terkait obat-obatan jenis sirup yang dinyatakan aman oleh lembaga yang ditunjuk oleh negara yaitu BPOM.
Ketua Umum Pengurus Ikatan Dokter Anak Indonesia menyatakan,
Masih memerlukan waktu untuk mengembalikan kepercayaan masyarakat bahwa obat sirup aman untuk dikonsumsi.
Karena nila setitik rusak sirup senegara gitu ya.
Nah kan ini sudah dilokalisir nih, katanya penjahatnya sudah ditangkap.
Jadi mudah-mudahan dengan jaminan dari lembaga yang berwenang di Indonesia.
Kita bisa perlahan-lahan mengembalikan kepercayaan masyarakat terhadap keamanan obat sirup ini.
Diharapkan dengan rilis obat sirup aman yang telah dikeluarkan oleh BPOM.
Tidak ada lagi kasus gagal ginjal akut di Indonesia.
Untuk memastikan daftar obat sirup yang aman untuk dikonsumsi.
Masyarakat dapat melihatnya di situs resmi BPOM.